Isu kenaikan harga rokok yang ramai diperbincangkan saat ini sebenarnya bukan berawal dari pemerintah.
Harga rokok naik justru dari hasil survei yang dilakukan oleh Pusat Kajian Ekonomi dan juga Kebijakan Kesehatan Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Indonesia.
Lantas seperti apa sebenarnya kajian tersebut?
Dilansir dari detik.com, penelitian ini dilakukan oleh Profesor Hasbullah Tabrani.
Dari Pusat Kajian Ekonomi dan Kebijakan Kesehatan, Fakultas Kesehatan Masyarakat, Universitas Indonesia.
Penelitian dilakukan pada Desember 2015 hingga Januari 2016 bertajuk Polling Phone Survei Rokok dan Jaminan Kesehatan Nasional.
Penelitian menggunakan metode acak sistematik dan pemilihan lokasi mempertimbangkan tiga wilayah di Indonesia.
Yakni barat, tengah, dan timur.
Tujuan polling yakni untuk mengetahui seberapa besar publik mendukung kenaikan cukai rokok.
Dan penggunaan dana cukai rokok untuk jaminan kesehatan nasional.
Dari serangkaian survei, sebanyak 46% perokok setuju untuk menaikkan harga rokok menjadi Rp50.000 atau lebih akan mengurangi konsumsi rokok.
Persen perokok sepakat hingga 50 ribu atau lebih akan membuat perokok berhenti merokok.
Hasil ini menunjukkan bahwa masyarakat mendukung kenaikan harga rokok 3 kali lipat karena akan berdampak pada penurunan konsumsi rokok.
Tim Liputan.